Kemudian yang berikutnya, tadi malam sekitar pukul 02 lewat sedikit.
Pasien dengan identitas nomor 25 meninggal dunia.
Pasien ini memang masuk di rumah sakit sudah dalam keadaan sakit berat.
Karena memang ada faktor penyakit yang mendahuluinya.
Di antaranya adalah diabetes, hipertensi, kemudian hipertiroid.
Dan penyakit paru obstruksi menaun yang sudah cukup lama diderita.
Pasien ini adalah seorang perempuan usianya 53 tahun.
Dan dia adalah WNA.
Kedutaan besar dan sebagainya sudah tahu sejak awal.
Dan sekarang sedang dalam proses untuk mengirimkan kembali jenazahnya ke negaranya.
Dan selama perawatan didampingi oleh suaminya.
Ini tiga hal terkait perkembangan pasien.
Sementara pasien yang lainnya kondisinya semakin membaik.
Mudah mudahan tidak berapa lama lagi akan banyak lagi yang menuju ke arah negatif.
Dan kita bisa akan pulangkan.
Tetap kita jalankan dan kita menemukan beberapa PDP PDP baru dari hasil tracing kita.
Dan sudah kita kirimkan spesimennya ke laboratorium dan sudah dilakukan pemeriksaan.
Kita berharap siang ini kami sudah mendapatkan hasilnya dari pemeriksaan laboratorium.
Setidak-tidaknya adalah pemeriksaan yang pertama.
Kemudian beberapa PDP yang sudah kita lakukan observasi dalam beberapa hari terakhir.
Ternyata diyakini dari beberapa kali pemeriksaan hasilnya tetap negatif.
Keluhannya juga tidak ada, maka banyak yang sudah kita pulangkan juga.
Dan kita minta mereka untuk melaksanakan self isolated dan tetap di dalam pantauan dinas kesehatan setempat.
Beberapa kendala dalam tracing di antaranya adalah sering kali pasien yang sudah jelas-jelas positif.
Tidak mampu mengingat dengan baik dalam 14 hari terakhir ketemu siapa di mana gitu loh.
Ini yang menjadi tantangan kita.
Oleh karena itu tetap kita akan melakukan ini, tetapi yang paling penting bagi kita adalah bagaimana memberdayakan masyarakat di sekitarnya.
Dan memberikan edukasi yang semaksimal mungkin.
Mereka tetap merespon ini dengan sikap yang hati-hati tetapi tidak panik.
Saya kira ini yang perlu saya sampaikan hari ini.